Untuk mendapatkan itu, menjemput itu, tidak harus berpangku tangan dan diam.
Tapi manusia harus berusaha dengan ikhtiar untuk mendapatkan itu, menjemput itu, tidak harus berpangku tangan dan diam.
Rencananya nanti, Bu? Paling tak masak tuh. Saya Agin Fridianto.
Saksikan terus program-program Kompas TV.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya.